Mungkin tangan saya berdebu.
Ada apa ke sini?
Gini, aku tuh diberi mandat sama abi kamu.
Untuk membantu persiapan kedatangan penilik besok.
Nah, makanya nanti saya mau keliling-keliling.
Pesantren Kunanta ini yang berantakan.
Islam itu memang.
Ah, tuh, Ustaz, Ustaz.
Siapa tuh orang ini?
Lagi sedang bersama Ustadz Musa dan anak-anak.
Apakah Ustaz kenal dia enggak?
Iya, saya juga belum tahu ini siapa.
Kita samperin aja yuk.
Ya Allah, sampai lemes lutut.
Ponakannya Kiai Amin berarti.
Sepupunya Ustazah Nuyuy dong ya?
Sepertinya kayak ada masalah.
Terus maaf, bapak ini siapa?
Soalnya saya belum pernah lihat bapak ini sebelumnya di pondok ini, Pak.
Selanjutnya tolong jelasin dong.
Keponakannya Kiai Amin, sepupunya Ustazah Nuyuy.
Ustadz bisa aja emang beneran Ustadz.
Ya beneran masa orang-orangan?
Saya nggak tahu.
Oke kalau begitu.
semua ustadz dan ustadzah saya minta kumpulkan ustadz ustadz ini ke rumah saya
Saya minta kumpul di kantor, kita meeting dadakan hari ini.
Karena besok rencananya para penilik akan mengunjungi pesantren Kunanta.
Pak Sefu, Pak Sefu.
Bukan, Pak, ini memang orang bule, ngomongnya gak bule potan.
Salah jalan, Pak.
Kantor daerah sana.
Saya tahu, tapi saya mau ke sana dulu. Saya mau keliling-keliling, oke?
Bisa ngepot gitu ya? Kayak PW zaman dulu. Ah.
Nah, yang udah jadinya akan seperti ini.
Ada yang jadi?
Ih, bagus nih. Botol buatan Utami bagus banget.
Di ruang guru sudah ada Pak Saipul yang nyariin.
Jadi kita diminta ke sana.
Jadi Pak Saiful.
Itu sepupunya Ustazah Nuyuy. Orangnya galak banget. Daun dibentak langsung layu.
Sama dia. Ustadz, nggak boleh suzon seperti itu. Mas Saiful tuh nggak galak, tapi dia tegas dan disiplin. Semuanya.
Ustazah pamit sebentar ya. Iya, Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustazah, maaf saya nggak.
Bermaksud ngomong kayak gitu. Ini bibir menyeplos aja sih kalau ngomong. Ustazah, barangkali kita.
Mau disuruh taruh sama Pak Saipul. Silakan masuk, Pak Saipul. Ini adalah ruangan gurunya.
Oh, ruangan guru ya. Nah, seperti ini nih, Tat. Ini kursi kan udah robek begini, nggak enak dipandang.
Ini tolong diganti, cari di gudang mungkin ada yang masih bagus ya. Terus ini nih, waduh.
Ini debunya nggak dilap udah berapa minggu, bikin malu aja. Nah, ini nih meja. Ini vasnya diperhatikan.
Yang bagus, kembangnya diganti yang berwarna-warni biar seger kelihatannya ya. Kalau
Perlu nih taplak mejanya diganti lah gitu, yang bagusan sedikit, jangan malu-maluin nanti kalau.
Penilik datang, apa kata mereka lagi ya?
Ya nanti minta tolong aja sama pesuruh atau siapa kayak gitu. Ya, baik Pak. Nanti saya kondisikan. Ya.
Mungkin tangan saya berdebu.
Ada apa ke sini?
Gini, aku tuh diberi mandat sama abi kamu.
Untuk membantu persiapan kedatangan penilik besok.
Ngecek kamar santri ya.
Ngeliat periksa kamar mandi jorok apa enggak.
Jangan sampai ada yang kotor, yang jorok gitu.
Siapa yang bisa nemenin saya untuk kontrol keliling ya?
Maksud saya, males itu ada kepanjangannya.
Mau lebih semangat.
Oh, cakep tuh.
Nanti Ustadz Ridwan sama Nurul tolong beresin ruangan guru ya.
Kita keliling yuk sekarang.
Kalian dari mana aja sih, ha?
Lu orang masih inget gak orang kena bola tadi?
siapa sih orangnya
Coba garuk-garuk dulu nih.
Orangnya itu lebih galak daripada Ustadz Musa.
Orangnya lebih galak dari Ustadz Musa.
Itu kan bapak-bapak yang tadi kena bola.
Kalian ini seneng banget sih buang-buang waktu.
Kerjaan ketawa, ketiwi, cekikikan nggak jelas.
Bukannya pada belajar kek.
Tadarusan kek.
Ini namanya pekerjaan sia-sia, tahu?
Kalian berdua saya hukum.
Bersihin sapu ini teh.
Teras dan halaman semuanya sampai bersih.
Ke Sukaraja beli dempul.
Kalian juga pada ketawa-ketawa sih.
Saya periksa dalam dulu ya.
Gimana kalau periksa kamarnya mungkin bisa ditunda besok atau lusa atau minggu depan atau mungkin.
Gak usah aja kali ya.
Sekarang aja deh.
Aduh, saya lupa kasih tahu, ini kalau mau masuk dalam kamar itu alas kakinya tuh sepatunya dibuka dulu.
gak usah ya
Enggak usah ya. Enggak usah.
Kamarnya lembab, Tat.
Ini kamar nggak pernah dibersihin apa ya?
Lebaran tahun kemarin.
Dari Lebaran tahun kemarin sampai sekarang itu dibersihin terus.
Cuman ini aja lihat-lihat.
Masya Allah, ya bocah pada rajin-rajin.
Amat ini. Iya.
Jangan main mulu, cakep dah.
Siapa yang bersih bersih, siapa yang rajin?
Orang kita lagi dihukum.